Kita mulai Kompas Pagi hari ini, Saudara, Selasa 9 April 2024, saya Fajri Satrio.
Arus lalu lintas di Tol Palimanan Kanci atau Cipali, Cirebon, Jawa Barat pada Senin malam terpantau ramai lancar.
Kondisi ini terjadi karena puncak arus mudik telah berlalu pada 2 hari sebelumnya.
Arus kendaraan yang melintasi di Cikopo Palimanan atau Cipali Senin malam terpantau lancar, saudara.
Situasi lengang juga terjadi di res area kilometer 100.
Data dari pihak pengelola tol sejak hari Minggu, jumlah pemudik yang melintasi di wilayah ini mulai menurun.
Kondisi ini berbeda dengan 2 hari sebelumnya.